Lapangan Banteng dipilih sebagai lokasi Trofi Arena di hari pertama rangkaian acara Trophy Tour FIBA World Cup 2023 di Jakarta.
Selain ikonik dan bersejarah, lokasinya yang strategis dan berada di tengah kota menjadi salah satu alasan dipilihnya Lapangan Banteng sebagai trofi arena di Jakarta.
Dalam acara Trophy Tour FIBA World Cup 2023 ini, masyarakat bisa berfoto dan melihat langsung piala yang akan diperebutkan oleh 32 negara peserta Piala Dunia Basket 2023.
Selain di lapangan Banteng, perjalanan Naismith Trophy di Jakarta akan melalui beberapa titik seperti Kota Tua, Patung Sudirman, Bundaran HI, Senayan, hingga Blok M. Tentu saja salam olahraga boleh, Pak? Boleh ya? It's about connecting everybody who's going to be involved in this World Cup and giving them the chance to see what it's all about, because this is what it's about. It's about the Naismith Trophy. That's what 32 teams are coming here to compete for, is the chance to take this home. And if you get the chance to come close, on the back of it, you'll see engraved all the champions over the history of the World.
Selain acara Trophy Tour FIBA World Cup 2023, tes event dalam rangka persiapan jelang Piala Dunia Basket di Jakarta juga masih berlangsung di venue Indoor Multifunction Stadium Senayan.
Di hari kedua tes event, pemain-pemain muda Indonesia yang tergabung di Indonesia Patriot bertemu dengan timnas basket Suriah.
Melawan tim Suriah yang berperingkat 72 dunia ini.
Anak-anak Indonesia Patriot menyerah kalah 43-84.
Yang pasti ini pengalaman bagus banget ya.
Akhirnya kita tahu ya di mana level kita sebagai anak muda melawan Syria yang peringkatnya tuh baru 70 di dunia kali ya.
Dari situ kita bisa mikir kayak bayangin aja yang level-levelnya yang di atas mereka peringkat 50.
30. Nah, dari situ kita harus berbenah lagi untuk ke depannya kalau mau masuk juga di tim elit senior juga.
Tes event bertajuk Indonesia International Basketball Invitational ini berlangsung hingga tanggal 5 Agustus 2022.
Dan diikuti oleh tim Uni Emirat Arab, Suriah, Timnas Basket Indonesia, dan tim Indonesia Patriot.
Di FIBA World Cup 2023, Indonesia menjadi tuan rumah bersama Jepang dan Filipina.
Pertandingan di Indonesia akan digelar di Indoor Multifunction Stadium Senayan pada 25 Agustus hingga 3 September mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.